Selama pandemi ini salah satu modal sosial kita adalah gotong royong.
Sebenarnya gotong royong tuh esensial sih ya saya rasa kalau di masyarakat Indonesia.
Karena tanpa disuruh pun rata-rata masyarakat sudah tergerak sendiri.
Tapi kalau skala besar ini dia, saya lihat banyak masyarakat juga belum kompak.
Saat lampu kota masih menyala.
Dan fajar belum muncul dari.
Timur.
Dari salah satu sudut gang sempit di kawasan Karet Semanggi.
Beberapa orang sudah memulai aktivitas memasak sejak dini hari.
Lebih dari 20 orang yang berasal dari gabungan berbagai komunitas masyarakat Manado.
Berkumpul dalam satu wadah yang diberi nama Dapur Umum Peduli COVID-19.
Sejak penerapan PPKM darurat hingga ke PPKM level 4.
Setiap harinya, mereka memasak berbagai menu makanan.
Untuk dibagikan secara gratis bagi masyarakat yang terkena dampak pandemi covid sembilan belas.
Gerakan dapur umum peduli COVID-19 ini dimotori oleh salah satu pria asal Manado, Yudi Ante.
Yang bergerak bersama rekan rekannya.
Belum berapa minggu dia.
Lagi. Akhirnya ya kita buka dapur umum. Kebetulan teman-teman ini ada beberapa chef, mereka punya.
Usaha kantin-kantin juga yang terkena dampak PPKM.
Ya, karena dampak PPKM ini akhirnya pada tutup kan.
Saya pikir ya daripada kita diam di rumah, ini tangan kita yang biasa tiap hari masak.
Kalau kita anggurin sama 2-3 bulan kan kayaknya kaku banget gitu.
Gerakan dapur umum ini dimulai dengan dana pribadi masing-masing relawan sebesar 5 juta rupiah.
Saat itu, dapur umum berhasil membuat 400 kotak makanan.
Seiring berjalannya waktu, berbagai kelompok mulai memberikan donasi berupa bahan mentah.
Dengan bantuan yang hadir, dapur umum mampu membuat lebih dari 1.000 kotak makanan untuk dibagikan selama masa PPKM.

Di dapur sini kita hanya menerima bahan mentah, kita olah jadi bahan makanan.
Jadi di dapur umum kita tidak terima uang.
Jadi kita ada sistem yang kita bangun.
Jadi setelah selesai masak ini, kita list apa yang dibutuhkan untuk besok.
Nah, setelah di list, kirim ke teman Suheryatno, dia pendiri DAG, kirim ke dia, malamnya barang nyampe.
Untuk pendistribusian makanan.
Yudi memprioritaskan ke beberapa golongan.
Di antaranya, para pekerja harian lepas yang terkena dampak pembatasan kegiatan.
Warga yang menjalani isolasi mandiri.
Serta beberapa masyarakat yang kurang mampu.
Sesekali ia bersama relawan dapur umum berkeliling di sekitar wilayah Karet Semanggi.
Untuk memberikan makanan langsung.
Namun untuk distribusi yang lebih luas,
Para relawan juga menggandeng pihak dari luar.
Seperti komunitas dan pengurus gereja.
Untuk membagikan makanan di jalanan.
Bahkan mereka mengucapkan.
Terima kasih, hari ini kami bisa makan.
Dan inilah satu yang jawaban buat mereka.
Yang selama PPKM ini.
Susah untuk dapat makanan.
Memang selama ini mereka memulung ataupun ada kegiatan lain.
Tapi saat ini karena kendala dibatasi oleh situasi itu.
Dan inilah jawaban buat mereka dan mereka senang sekali.
Ada kisah menarik dari pembentukan gerakan dapur umum.
Yang sudah berjalan selama beberapa tahun terakhir ini.
Selain pemilik usaha rumah makan.
Beberapa juru masak di dapur umum merupakan mantan narapidana.
Yang belajar memasak selama berada di lembaga pemasyarakatan.
Kita banyak belajar lah ketika kita menjadi.
Apa namanya, ada di suatu lembaga pemasyarakatan itu.
Kita banyak belajar di mana.
Di sana juga kita belajar di mana ada mungkin kita masak.
Kita bisa berseni, melakukan seni.
Nah, saat ini kami dengan teman-teman mencoba untuk melakukan.
Apa yang kami dapat dan kami praktekkan saat ini yang ada di dapur umum.
Sebagai koordinator, memiliki relawan dapur umum dengan berbagai macam latar belakang.
Menjadi tantangan tersendiri bagi Yudi.
Meski sudah berjalan selama beberapa tahun.
Yudi mengaku tidak mudah untuk menyatukan visi memasak para relawan di dapur umum.
Kalau bicara dapur umum itu beda dengan warteg, restoran, atau rumah makan kecil.
Beda tanggung jawabnya.
Nah, dapur umum ini kita bicara tanggung jawab besar.
Kenapa? Karena yang kita produksi ratusan sampai ribuan box untuk orang lain makan.
Ratusan orang makan, ribuan orang makan.
Berarti ada aturan yang harus kita terapkan.
Satu komando, satu rasa, satu perasaan.
Nah, kadang ada personil yang tidak memahami hal itu.
Mau nggak mau harus ditegasin, harus dikerasin.
Semua tahu masak.
Di dapur ini ya semua tahu masak.
Tapi kadang-kadang ada yang tidak bisa diatur.
Artinya ya rasa-rasa suka-suka gue.
Menu bumbunya ya suka-suka gue.
Makanya saya bilang kalau bicara dapur umum itu harus satu rasa, harus satu komando.
Tantangan demi tantangan yang hadir tidak menciutkan hati Yudi.
Yang terus ingin bergerak dalam kegiatan sosial, terutama di masa pandemi.
Pria berusia 41 tahun ini memaknai setiap gerakan yang ia lakukan sebagai bentuk partisipasi gotong royong.
Yang telah menjadi budaya bangsa ini sejak meraih kemerdekaan 76 tahun silam.
Yudi berharap masyarakat bisa tergerak untuk membangun kolaborasi yang lebih kuat.
Melalui aksi aksi kecil seperti ini selama pandemi COVID-19 masih berlangsung di Indonesia.
Ya bisa seperti ini ya, gotong royong.
Tapi kalau skala besar ini dia, saya lihat banyak masyarakat juga belum kompak.
Untuk bagaimana menyembuhkan bangsa kita ini.
Ya kan, bagaimana untuk menyehatkan bangsa kita ini.
Harusnya peran dari masyarakat umumnya harus bahu-membahu untuk membantu pemerintah.
Baik di daerah masing-masing maupun di pusat.
Ya kan, jadi seperti saya bilang tadi.
Daripada kita menggerutu, daripada kita ngoceh-ngoceh, status nggak jelas.

ya kan seolah olah covid ini ya kan seolah olah covid ini ya kan

Mendingan kita gotong royong bantu pemerintah.
Saat ini dapur umum peduli COVID-19 telah menyebar di wilayah Jabodetabek.
Dan beberapa kota besar di Pulau Jawa dan Bali.
Selama pandemi masih berlangsung.
Yudi juga berencana untuk memindahkan pusat aktivitas dapur umum yang ada di Jakarta.
Ke tempat tempat lain yang jauh lebih terpencil dari pusat kota.
selama pandemi masih berlangsung

Terlambat mendapatkan oksigen.
Maaf Kak, maaf Pak, tidak jadi karena sudah meninggal.
Bukan.
mereka juga menangani penyakit covid sembilan belas di jakarta
Aku
Saat terjadi kenaikan kasus COVID-19 di Indonesia.
Kebutuhan oksigen baik di rumah sakit maupun untuk pasien isolasi mandiri terus meningkat.
Kondisi ini membuat oksigen menjadi barang yang sulit ditemui.
Penuhnya rumah sakit hingga terbatasnya akses masyarakat untuk mendapat oksigen mandiri.
Menjadi salah satu penyebab meningkatnya jumlah kematian pasien COVID-19 di Indonesia.
Muhammad Hidayat, pria berusia 31 tahun ini.
tak mau tinggal diam melihat kondisi covid sembilan belas
Pria yang sehari hari sebagai dosen ini selama ini telah melakukan banyak kegiatan sosial.
Khususnya sejak pandemi COVID-19 berlangsung tahun lalu.
Saat masa PPKM darurat bulan Juli 2020.
Dayat bersama rekan relawannya fokus dengan gerakan oksigen untuk kemanusiaan.
Kegiatan ini sebenarnya kelanjutan dari kegiatan-kegiatan kami selama.
1,5 tahun di lapangan.
Pada masa bulan Maret tahun lalu kita sama-sama berjuang.
Pandemi COVID-19 masuk ke Indonesia.
Kita sudah melakukan penyemprotan disinfektan.
Mengumpulkan APD untuk tenaga kesehatan.
Dan saat ini di mana kita lihat bahwa kebutuhan yang sangat urgent.
Sangat mendesak sekali, yaitu oksigen.
Gerakan oksigen untuk kemanusiaan dimulai oleh Dayat dengan mengumpulkan tabung oksigen kecil.
Yang ia dan rekannya miliki.
Seiring berjalannya waktu, informasi gerakan ini pun beredar luas di media sosial.
Seiring pula dengan jumlah permintaan yang kian meningkat.
Akibatnya, gerakan ini pun mendapat dukungan dari berbagai kalangan.
Kita melihat bahwa.
Perlu kami adakan aksi di mana walaupun ini aksinya aksi tidak besar.
Namun awalnya memang karena ini aksi pribadi dan mengajak teman-teman yang ada di lapangan di lingkaran saya.
Kemudian ternyata ketika saya share di Instagram.
Ternyata memang kebutuhannya sangat sangat banyak sekali yang meminta pengajuan permohonan untuk dibantu untuk oksigen.
Oksigen, makanya kita namakan oksigen untuk kemanusiaan karena sama sekali gratis.
Dan ini pure bantuan dari masyarakat untuk masyarakat.
Awal mula tadinya kita ada 5 tabung oksigen kecil.
Namun melihat banyaknya antusias dalam arti kebutuhan tadi.
Kita mencoba berpikir bagaimana gerakan ini kita masifkan.
Jadi banyak bantuan-bantuan yang saya minta seperti public figure.
Kemudian media juga membantu.
Teman-teman yang ada di Instagram dan teman-teman sahabat-sahabat kemanusiaan lainnya.
Mereka membantu dan share gerakan ini.
Dan akhirnya kita dari tadi 5 tabung oksigen kecil yang 1 kubik.
Ternyata kita berinisiatif dan ternyata memang dibantu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan dimudahkan kita mendapatkan 30 tabung oksigen ukuran 6 kubik yang besar. Seperti
Selain menyediakan, Dayat yang dibantu oleh mahasiswanya ini.
Juga melakukan proses pengiriman ke rumah pasien.
Yang sedang menjalani isolasi mandiri.
Biasanya, oksigen akan dikirimkan dan diletakkan di teras rumah pasien.
Untuk menghindari kontak dengan pasien.
Namun sesekali dalam kondisi tertentu.
Dayat dan relawan harus masuk ke dalam rumah pasien.
Kita selalu memperdulikan protokol kesehatan, kita pakai APD lengkap.
Dan di situ banyak selalu kita temukan bahwa oksigen ini sangat dibutuhkan. Gitu.
Beragam sih Mas, ya, karena kita juga oksigennya itu berdasarkan saturasi.
Supaya bisa dipinjamkan tabungnya gitu.
Jadi kita emang tersedia untuk kondisi darurat, bukan untuk standby gitu.
Saat jumlah kasus positif meningkat di bulan Juli lalu.
Dayat dan relawan bahkan harus bekerja ekstra.
Itu pernah ada yang datang sampai larut malam gitu, Mas?
Jadi nggak ada, emang enaknya beliau itu udah mengatakan kita harus full di sini.
Jadi udah nggak ada jam kerja lagi, nggak ada jam kita aktif jam segini.
Jadi kalau tergantung situasi.
Waktu itu ada yang sampai jam larut malam lah pokoknya. Saya.
Saya kurang ingat jamnya saya juga.
Tergantung kondisi, tergantung situasinya.
Untuk menunjang ketersediaan oksigen.
Dayat membangun kerjasama dengan perusahaan penyediaan oksigen besar.
Kita berinisiatif pastinya mencari satu pabrik yang bisa mensuplai kita bantuan.
Dan ternyata memang kita temukan satu pabrik besar yang pastinya kita beli tabungnya di sana.
Kemudian mereka memastikan ketersediaan isi ulang karena pabrik besar dan pastinya gerakan kita lebih aman seperti itu.
Dan kemudian kita mencari informasi-informasi dari teman-teman yang lain, relawan-relawan lain yang memang memberikan informasi terkait pengisian oksigen di wilayah-wilayah.
Ada Jakarta Timur, Jakarta Barat. Jadi itu data itu kita compile dan kita langsung datang ke lokasi.
Setiap harinya di waktu senggang, Dayat disibukan dengan ratusan pesan yang ia terima untuk meminta bantuan oksigen.
Karena jumlah tabung oksigen yang masih terbatas, Dayat bersama relawan harus memprioritaskan.
Siapa yang lebih membutuhkan bantuan tabung oksigen saat isoman?
Tak jarang, kondisi ini membuat para relawan ada dalam posisi yang dilematis.
Kita melihat di lapangan ketika banyak yang waiting list di saya, namun ketika terlambat mendapatkan oksigen.
Banyak balasan yang bilang, maaf kak, maaf pak, tidak jadi karena sudah meninggal.
Jadi itu yang membuat saya bilang, saya garis bawahi dilema bagi kami di lapangan.
Jadi siapa yang menjadi prioritas, tapi kita sudah mengkategorisasikan, namun saking banyaknya.
Jadi memang kita harus benar-benar teliti untuk mengajukan, memberikan, mendistribusikan tabung oksigen ini.
Pandemi COVID-19 yang tak kunjung reda membuat Dayat berpikir untuk terus mengembangkan aksi kemanusiaannya.
Melalui platform media sosial, gerakan tabung oksigen untuk kemanusiaan.
Kini juga dibantu oleh masyarakat luas melalui pembagian informasi dan donasi tabung oksigen.
Dayat sadar betul bahwa apa yang dilakukannya hanyalah sebuah langkah kecil untuk menyelamatkan orang-orang.
Yang membutuhkan pertolongan dalam situasi sulit.
Namun baginya, gerakan gotong royong seperti inilah yang akan menjadi kekuatan utama masyarakat untuk melewati masa sulit ini.
Ya, gotong royong itu adalah kekuatan kita, budaya kita, dan saya rasa tadi saya sudah bilang bahwa selama pandemi ini salah satu modal sosial kita adalah gotong royong.
Maka dari itu semua berperan dalam pandemi ini, bukan hanya tenaga kesehatan, bukan hanya pemerintah, namun kita sebagai relawan.
Dan apa yang kita bisa pasti bisa kita lakukan untuk bangsa ini. Seperti itu.
Jadi Bagheerata tuh munculnya di awal pandemi tahun lalu. Itu sebenarnya kayak lebih ke reaksi gitu ya, reaksi spontan kita dari situasi yang kita hadapi.
karena saya memberikan
Pandemi COVID-19 di Indonesia berdampak pada seluruh aspek kehidupan masyarakat.
Bukan hanya sisi kesehatan, beberapa pekerja di sektor tertentu harus merasakan dampaknya.
Karena pembatasan aktivitas masyarakat yang berlaku.
Ribuan karyawan yang terkena pemutusan hubungan kerja hingga dirumahkan.
Dan tidak mendapat gaji bulanan terus terjadi selama pandemi.
Tidak sedikit masyarakat yang hidupnya pun berubah.
Melihat kondisi yang terjadi, dua pemuda yaitu Ivi Fania dan Lodi Andrian.
Tergerak untuk melakukan sebuah gerakan untuk mengurangi beban ekonomi para pekerja.
Yang penghasilannya berkurang di masa pandemi.
Sebuah platform bernama bagirata.id mereka bentuk bersama beberapa rekan lainnya.
Platform ini dibuat sebagai jembatan yang akan mendistribusikan dana secara langsung.
Dari donatur kepada para pekerja yang terkena dampak di masa pandemi.
Jadi Bagirata tuh munculnya di awal pandemi tahun lalu.
Itu sebenarnya kayak lebih ke reaksi gitu ya, reaksi spontan kita dari situasi yang kita hadapi saat itu.
Terus kita mempunyai concern yang sama gitu kayak.
Ini untuk menjembatani situasi seperti ini enaknya diapain gitu.
Karena kalau dibiarin terus kan nanti ceruknya makin dalam ya.
Ada yang bisa bekerja, ada yang nggak bisa bekerja sama sekali.
Terus kita berpikir ya udah kita coba inisiasi suatu gerakan yang bisa menjembatani pekerja yang masih bisa bekerja.
Untuk membantu sementara pekerja yang nggak bisa bekerja gitu.
Ivi sendiri merupakan salah satu pekerja yang terkena dampak pandemi yang berlangsung sejak Maret.
sadar masih banyak orang yang menganggap ivi sebagai pekerja yang terkena dampak pandemi

Wanita berusia 30 tahun ini kemudian bergerak untuk membuat platform ini.
Waktu itu karena di bulan Maret tuh PSBB pertama ya, seingat saya PSBB.
Jadi outlet saya nggak bisa beroperasional.
Akhirnya satu kantor total unpaid leave pertama itu

Terus kayak ada pelonggaran, kita coba masuk lagi satu bulan, tapi rem mendadak.

Kayak kemarin pelonggaran 3 bulan.
Hari ini unpaid.
Lagi.
Masih terombang-ambing.
Berbeda dengan platform donasi pada umumnya.
Sistem yang berjalan dibagi rata tidak menampung uang donasi.

Berhak menentukan kepada siapa dan berapa jumlah donasi yang mereka ingin bagikan.

Pemantauan dilakukan oleh tim Bagirata untuk menangkap arus pendaftar, donatur,
Hingga menentukan siapa saja pendaftar yang layak menerima bantuan.
Selama lebih dari setahun beroperasi.

Dengan jumlah yang lolos terverifikasi mencapai 4.000 pekerja.
Verifikasi dilakukan oleh pengelola platform dan publik.
Yang bisa dilakukan dengan mengunjungi website.
Dari 4.000.

Jumlah donasi hingga saat ini mencapai lebih dari 1,2 miliar rupiah.
Yang langsung tersalurkan ke 3.700 penerima.
Yaitu pelaku UMKM dan para pekerja yang terkena dampak di masa pandemi.
Penerima mendapatkan dana melalui akun dompet digital yang mereka miliki.
Kita cuma di dompet digital aja.
Karena kalau ke rekening kita nggak bisa.
Nggak bisa ikut apa, karena harus ada OJK segala macam.
Sedangkan dompet digital kan adalah platform yang publik.
Ya gitu. Kayak QR code ada di mana-mana.
Nah, itu diperbolehkan gitu untuk menggunakan QR sebagai pengiriman dana secara individual.
Di awal berjalan, platform ini tidak mengatur berapa nominal jumlah donasi yang bisa diberikan.
Namun saat ini, jumlah donasi dibatasi dengan angka maksimal Rp1.500.000.
Jumlah terbesar ada 3 juta.
Waktu awal-awal ada 3 juta, dan 3 juta itu waktu itu kita belum naruh plafon, quote unquote plafonnya.
Jadi masih boleh lebih dari 1.500.000.
Tapi kalau sekarang kita matokin plafonnya 1.500.000.
Karena itu sesuai dengan ketetapan standar layak Kementerian Ketenagakerjaan gitu ya.
Untuk satu bulan orang bertahan hidup bisa berapa dengan tanggungan dua orang.

Untuk memastikan pembagiannya.
Secara rata kita nggak bisa tinggi-tinggi sekarang gitu.
Karena orangnya banyak banget gitu.
Sekali kita buka aja ada 1.500 orang nih yang ngedaftar gitu.
Jadinya kita main plafon kecil tapi terbagi secara rata aja gitu.
Dari proses pemantauan yang rutin dilakukan, relawan juga mengetahui jika rata-rata pendaftar yang menerima donasi menggunakan uang yang didapat untuk kebutuhan sehari-hari.
Pendataan donatur juga dilakukan.
Untuk memantau segmen penyalur dana di platform ini.
Kalau dulu mungkin kita nggak tahu ya, karena setiap pengirim dana itu nggak kita minta login, nggak register, nggak ada apa pun.
Cuman seiring berjalan waktu kita juga simpan tracker gitu supaya kita tahu segmennya pengirim dana ini siapa aja.
Rata-rata itu mereka umurnya di 25 sampai 35 dengan pendapatan 10 sampai 13 juta ke atas.
Kalau dari individu.
Tapi kita juga kan ada beberapa gerakan dari komunitas dan kolektif juga.

jadi kita bisa menggunakan data yang ada di platform ini
Salah satu penerima bantuan dari platform Bagirata adalah Mariana Ano.
Ano merupakan salah satu penerima dana di awal platform ini berjalan.
Saat pandemi masuk ke Indonesia, dirinya bersama Ivi dirumahkan dan tidak mendapat gaji bulanan.
Meski jumlah dana bantuan yang didapat tidak seberapa, namun hal ini cukup membantunya saat ia mendadak kehilangan penghasilan bulanan.
Berat juga sih untuk pas pertama kali ada COVID kan ya.
Karena kan dunia F&B itu harus tutup kan.
Karena kan nggak boleh ada kerumunan dan itu emang udah peraturan dari pemerintah.
Jadi ya mau nggak mau ya ikutin aturan pemerintah dulu.
Jadi dirumahkan sementara atau cuti tanpa dibayar.
Ivi, Lodi, dan relawan lain menegaskan platform ini bukanlah gerakan bisnis.
Mereka membangun hal ini dengan semangat kolektif yang didasari dari kesukarelaan dan melibatkan masyarakat secara luas.
Langkah kecil ini mereka harapkan bisa melecut semangat gotong royong masyarakat, khususnya bagi para pekerja.
Sebenarnya gotong royong tuh esensial sih ya saya rasa kalau di masyarakat Indonesia, karena tanpa disuruh pun rata-rata masyarakat udah tergerak sendiri gitu.
uh,
Tergantung skopnya, ada yang mulai dari lingkungan terkecil, keluarga atau tetangga.
Jadi menurut saya gotong royong itu penting banget karena itu salah satu cara kita sebagai masyarakat untuk bertahan hidup gitu.